Aksi teror misterius juga terjadi di Magelang, Jawa Tengah sepanjang bulan April ini.
Sejumlah warga menjadi korban penembakan misterius.
Hingga kini 13 korban sudah melapor ke Polres Magelang.
Polisi belum menemukan titik terang dalam kasus penembakan di sejumlah lokasi di Kota Magelang.
Kurangnya CCTV atau kamera pemantau dan lambatnya pelaporan.
Membuat polisi bekerja keras untuk mengungkap kasus tersebut.
Untuk membantu pengungkapan kasus ini, tim dari Polda Jawa Tengah ikut membantu.
Aksi penembakan misterius ini terjadi sejak awal April.
Selain jumlah korban bertambah, lokasi kejadian pun meluas.
Jika penembakan semula hanya terjadi di Jalan Pemuda,
Kini penembakan juga terjadi di Jalan Ikhlas dan Jalan Tidar.
Berkembang ya. Saya mohon maaf, saya tidak bisa memastikan bahwa korban itu hanya kemarin 6, berkembang lagi 7. Ini hari bertambah, tapi korban.
Dan ini nanti akan saya laporkan juga ke Polda.
Rata-rata juga sama seperti korban, ya, korban yang kemarin.
Rata-rata semuanya perempuan dan kenanya juga bagian-bagian.